Proses screening ketat meliputi penyemprotan disinfektan di area kandang secara rutin.
Sehingga pusat perbelanjaan dapat dikatakan menjadi salah satu fasilitas masyarakat yang aman dan sehat untuk dikunjungi.
Ada bunyi, kadang kayak pek bunyi gitu.
Rangkap dengan pekerjaan lain.